Nah, ini kalau kita lihat dari pernyataan Presiden Jokowi di beberapa kesempatan kan beliau sudah mengatakan ya bahwa masih banyak menteri-menterinya yang lama yang bertahan, yang masih dipakai.
Kalau menurut Bang Faisal melihat hasil kinerja mereka selama 5 tahun ini ataupun yang sudah di reshuffle, memang masih banyak yang layak untuk dipertahankan, Bang?
Ya, kembali kriterianya.
Yang dipertahankan kriterianya apa.
Yang tidak.
Yang akan masuk kriterianya apa.
Nah, Pak Jokowi kan punya, ini kan kabinet presidensil.
Bertanggung jawab kepada presiden.
Oke, dikasih jatah setiap partai.
Tapi semua yang mengajukan calon calonnya itu harus memenuhi syarat yang ditetapkan yang secara universal gitu.
Antara lain bebas korupsi, integritas dan macam-macam itu.
Nah, kelihatannya kemudian misalnya oke, calon si A misalnya dari partai X itu.
Kalau tidak memenuhi kriteria dikembalikan.
Ajukan lagi yang baru sampai akhirnya memenuhi kriteria itu yang tidak kelihatan gitu ya.
Kalau yang sekarang yang masih bertahan dan kemungkinan akan bisa dipakai itu sudah memenuhi kriteria untuk bisa dipakai lagi pada periode mendatang menurut Anda?
Kita tidak tahu kan siapa yang bertahan.
Tapi kan saya udah menyampaikan ya sebab sepatutnya Pak Luhut tidak lagi.
Airlangga Menteri Perdagangan, pasti itu Menteri Perdagangan.
Kemudian Rini Sumarno.
Kemudian Menteri Pertanian.
Oke, Pak Amran.
jadi banyak bener ya
Banyak loh itu, lebih dari 5 catatan saya.
Satu lagi Menteri SDM.
Oke, Pak Jonan ya.
Dan wakilnya sekaligus.
Wamen Pak Archandra.
Artinya 7 menteri saat ini layak out.
6 dari Bang Faisal.
Satu ternyata dari catatan.
Nah, ini yang enam itu tadi kenapa menurut Bang Faisal itu harus layak out?
Mungkin bisa dijelaskan satu-satu.
Mungkin dari yang dosanya paling banyak dulu ya.
Kenapa layak out?
Menggelar karpet merah membanjirnya impor.
Menghancurkan industri dalam negeri dan pengangguran.
Itu kejahatan luar biasa menurut saya.
Yang kedua ketiganya tidak urutan.
Rini Sumarno misalnya.
Rini Sumarno itu menerapkan konsep yang tunggal.
Semua diholdingkan oleh dia.
Dan kriteria hoardingnya tidak jelas.
Induk holdingnya tidak jelas juga gitu.
Kemudian dimanfaatkan BUMN ini untuk tujuan-tujuan yang ya tidak produktif gitu ya.
Lantas ya itu.
Ya, walaupun bukan salah sepenuhnya dia.
Tapi dalam proses rekrutmen.
Kan itu sering sekali pergantian.
Dan terbukti yang dia gantikan adalah.
Sebagian masuk penjara kan.
Oke, terlalu banyak pergantian di direksi BUMN gitu.
banyak ada yang cepat
Terlalu cepat memang.
Misalnya Pak Dwi Sucipto.
Sudah bagus benahi Pertamina justru diganti.
Oleh Nike yang.
Ada sangkut pautnya dengan kasus PLN waktu dia di PLN.
Apalagi? Tadi sudah Menteri Perdagangan.
Ini menterinya dan wamennya nih menurut Bang Faisal harus dicopot.
Arogan luar biasa.
Tidak mau dengar.
Kemudian tiba-tiba mengganti aturan.
Kemudian menurut saya kesalahan salah satu dari mereka juga.
Yang membuat negara dirugikan dengan Masela berubah dari offshore ke onshore.
Itu tambahan investasinya billions of US dollar.
Yang akhirnya negara harus menanggung karena cost recovery.
Seluruh tambahan ongkosnya negara.
Yang bayar.
Kalau wamennya?
oh itu termasuk
Oh, termasuk satu paket.
Itu yang saya.
Padahal wamennya itu termasuk orang yang sangat jago loh di bidangnya dengan.
Dan orang dekatnya presiden.
Ya, dekat PDI Perjuangan juga kebetulan.
Jadi ya itulah mitos-mitos itu.
Dia orang yang bagus, hebat.
Punya hak paten, beberapa hak paten.
Tapi untuk engineering.
Di deep sea gitu.
Bukan dunia migas secara keseluruhan.
Nah, kemudian juga lolos itu, ini saya dapat informasi dari KPK.
Jonan baru memperpanjang izin batubara yang sudah kedaluarsa.
Kemudian disurati oleh KPK.
Ini ada unsur pidananya baru dia cabut.
Jadi banyak pelanggaran-pelanggaran prosedur gitu.
Menteri Perindustrian, kenapa?
Seorang Erlangga Hartarto yang ayahnya juga dulu merupakan menteri perindustrian gitu. Hebat.
Apanya yang hebat, Pak?
Hebat, bapaknya hebat.
Saya juga hormat kepada Pak Erlangga.
Tapi barangkali dia tidak cocok di perindustrian karena selama era dia gagal mengangkat industri.
Di bawah pertumbuhan PDB.
Kemudian jagonya cuma make up dengan make up. Tagline itu.
Jadi tidak jelas, itu bukan konsep industri.
Jadi strategi industrialisasi yang dibutuhkan bukan make up gitu.
Dengan ini peluncuran mobil SMK?
SMK itu bukan industri mobil.
SMK itu adalah prakarya anak STM.
Bukan industri mobil.
Karena tidak ada di dunia industri otomotif seperti itu.
Dia tidak punya apa-apa.
Dia cuma punya bengkel, hanggar.
Semua diimpor dari China.
Tidak semua lah ya.
Jadi itu usaha perakitan.
Bukan industri mobil.
Nah, itu yang dijadi jagonya.
Kemudian ada lagi kendaraan multiguna.
Itu kan fasilitasnya pakai pabrik Astra.
Jadi, nah itu kebetulan orang-orang dekat Pak Jokowi di situ.
Kemudian ada bus listrik lagi.
Pak Moeldoko ya kalau tidak salah.
Oke, kalau Menteri Pertanian kenapa dia harus out juga?
Apakah karena kita mau defisit pangan?
Atau bagaimana menurut Bang Faisal?
Kalau saya lihat sih.
Defisit pangan meningkat ya.
Defisit pangan meningkat.
Kemudian ya saya kebetulan baru ada acara dengan.
Salah satu pembicaranya itu dari pertanian.
Kerap melakukan misleading gitu.
Misalnya, wah kita sudah ekspor.
Padahal ekspornya 10 ton begitu-begitu kan.
Jadi kemudian yang terakhir itu.
Memfasilitasi pembangunan pabrik gula punya sepupunya.
Itu ada di Tempo.
Sepupunya Menteri Pertanian.
Ini Haji Sam yang sama?
Dengan yang pemilik batubara itu ya Pak Faisal.
Pabriknya belum ada.
Lalhamnya sudah ada tapi belum ditumbuhi. Tebu ya?
Tapi sudah dapat fasilitas impor gula.
Jadi yang dituju tuh impor gulanya.
Nah, ini yang paling menjadi gong.
Kenapa seorang Luhut Binsar Panjaitan, Menko Maritim,
Tangan kanan presiden, orang dekat presiden itu harus out dari kabinet.
Ini kenapa, Bang?
Kemudian, ya tapi bukan salah dia ya.
Salah yang memberikan otoritas ya.
Diberikan keleluasaan untuk ngurus mobil listrik.
Ngurus duta investasi ke mana-mana, ya.
Mengoordinasikan kementerian-kementerian di bawahnya agar tidak tumpang tindih atau serasi.
Nah, kalau dia mengambil alih tugas menteri.
Dia terlalu banyak mengurusi banyak hal gitu menurut Bang Faisal.
Bisa dikatakan.
Masuk itu, tapi yang penting itu mengambil alih.
Mungkin nggak sabaran juga kali ya, Bang.
Ya misalnya pelabuhan Tanjung apa itu di Tanjung apa itu di Sumatera Utara.
Dan tidak laku, dibikinlah konsep agropolitan seperti itu.
Tapi datangnya dari sana, bukan dari Kementerian Pertanian.
oke kalau menurut bang faisal
Pun Menteri Pertanian di bawah dia.
Oke, kalau menurut Bang Faisal, mengapa orang-orang ini masih bertahan dan tidak tersapu gelombang reshuffle kemarin?
Dan kemungkinan mungkin masih akan dipakai lagi pada periode kedua.
Apakah karena mereka dekat dengan presiden atau karena memang mereka hanya menjalankan perintah ataupun order dari presiden?
Saya tidak tahu.
Tapi kan doa kita agar mereka tidak dipakai lagi gitu.
Kita usahakan, saya sampaikan, saya sebut nama.
Mudah-mudahan saya bisa pertanggungjawabkan semua.